Itu yang gue mau.
Kalau abang emang bersikeras mau fight sama saya.
Nggak di sini tempatnya, Bang.
Mendingan di dalam aja.
Tapi ada syaratnya.
Pikir gampang nyari penumpang, eh.
Raya. Mohon. Aduh, siapa sih?
Belum diangkat juga, Dok.
Ya udah lu coba terus aja sampai diangkat.
Tadi Mondi habis dihajar sama anak Black Cobra, Ray.
Sekarang dia gak bangun, Ray.
Lu cepetan sekarang ke sini.
Gue di jalan raya Cengkir, Ray.
Gue ke sana ya.
Ya Allah, semoga Mondi gak apa-apa.
Lindungi dia ya Allah.
Bon, apa lu kayaknya butuh napas buatan nggak ya?
Mana mau si Mondi dikasih napas buatan sama lo.
udah udah udah
Yando, yang udah bikin Mondi gini siapa?
Kalau bukan Black Cobra.
Tadi tuh gue lagi narik angkot.
Mereka rese banget, tau gak?
Semua pada keluar nggak bayar.
Udah gitu mereka langsung nyerang kita.
Iya, pas kita lagi fighting, kita lagi berantem sama mereka.
Nah, habis itu Mondi dihajar sama anak black cobra.
Yaudah kalau gitu kita ke rumah sakit ya, Mon.
Tadi dari tadi juga udah gua.
Udah gue usulin itu.
Lu kan tadi cuma nyuruh kasih napas buatan doang.
Kata Raya bener, Mon.
Mendingan lu ke rumah sakit sekarang, Mon.
Gue anter naik angkot Om Bagas yuk.
Yuk, biar motornya bawa sama Dado yuk.
Ntar juga sembuh sendiri kok ya.
Sembuh sendiri gimana sih, Mon?
Namanya penyakit, badan lu sakit.
Mesti sembuhin sama dokter atau perawat.
Yang sakit mana biar aku pijitin ya.
Udah, aku udah mendingan kok.
gue cabut ya
Kamu sakit lagi, kamu harus ke dokter ya.
Yaudah kalau gitu.
Yan, Dok, makasih banget ya udah ngasih tau Mondi ada di sini.
Gue cabut dulu ya.
Kasiannya nasib mereka berdua.
Mereka tuh harus rela relain.
Demi kebahagiaan kedua orang tua mereka.
Padahal hati mereka sakit tuh.
Alhamdulillah temen gue ada juga yang kayak gitu loh, Yan.
Dia sampai rela putus sama.
dia udah sama pacarnya
Padahal dia sakit banget.
Sampai sekarang miris banget harus narik angkot segala.
Kasian dulu aja sama diri lu dan nasib lu.
Tapi iya juga sih, Dok.
Nasib percintaan miris.
Nasib keuangan miris.
Muka dari lahir miris.
Lu dari lahir udah gendut.
Udah kita narik angkot lagi yuk.
Gue mau ketemu sama dia.
Tapi tolong jangan bikin keributan di sini.
Gue cari badan, bukan cari ribut.
Gue pengen tahu.
Kalian tunggu sini ya.
Jor ai bai mai ti.
Gue datang kemari.
Anak buah gue banyak datang kemari.
Ngedaftar ke tempat lo.
Kata mereka, mereka semua mau belajar bela diri sama lo.
Segala puji itu hanya untuk Allah, Bang.
Dan kalau emang murid-murid abang mau daftar di sini.
Nah, tapi saya nggak bisa terima tantangan abang.
Karena saya nggak mau jadi sok jagoan.
Eh, lo anak muda masih bau kencur ya?
Kalau lo nolak kedatangan gue bakal hancurin tempat ini.
Jangan cari masalah di sini bisa?
Kenapa? Lo gak terima?
Lu maju. Serang gua.
Itu yang gue mau.
Kalau abang emang bersikeras mau fight sama saya.
Nggak di sini tempatnya, Bang.
Mendingan di dalam aja.
Tapi ada syaratnya.
Aduh, kenapa sih?
Kok gue udah nyampe rumah tapi gue kayak ngerasa gak tenang gitu ya?
Enggak. Belajar, belajar.
Gak bisa, gue gak bisa belajar nih.